Majelis Pengadilan Tata Usaha Negara mengabulkan gugatan nelayan pesisir pantai terkait penolakan reklamasi Pulau G.
Warga langsung sujud syukur di depan meja hijau dan melakukan doa bersama di jalan raya.
Warga dan nelayan pesisir pantai utara Jakarta meluapkan kegembiraannya di depan meja hijau.
Setelah Hakim Pengadilan Tata Usaha Negara Jakarta Timur memenangkan gugatan yang mereka ajukan terkait penolakan reklamasi Pulau G.
Sejumlah warga merespon kemenangan ini dengan bernyanyi.
Di luar ruangan sidang mereka mengekspresikan rasa syukur dengan berdoa bersama.
PT UN Jakarta Timur mengambil keputusan bahwa hak nelayan, hak masyarakat kecil baru dihargai.
Hari ini adalah hari kemenangan bersama. Jadi mulai tanggal 1 besok hari, bahkan kemarin kita juga ke Pulau Reklamasi bersama Dirjen Penegakan Hukum, kita sudah melihat bahwa kita akan menang. Kenapa? Karena semua itu gubernur kita.
Dalam putusannya, hakim di antaranya mempertimbangkan surat keputusan nomor 22 tahun 2004.
Terkait izin reklamasi terhadap PT Muara Wisesa Samudera.
Hakim juga mempertimbangkan tidak adanya kepentingan umum dalam reklamasi Pulau G ini.
Dan dampak lingkungan sosial dan ekonomi yang mengganggu obyek vital.